Berita pertama datang dari dalam negeri.
Sidang perdana kasus dugaan korupsi proyek pengadaan KTP elektronik.
Digelar di Pengadilan Tipikor Kamis kemarin.
Ya, dalam surat dakwaan dinyatakan ada 24 nama anggota dewan.
Diduga menerima aliran dana proyek yang merugikan negara 2,3 triliun rupiah itu.
Dua terdakwa, Irman dan Sugiharto, dihadirkan dalam persidangan pada hari Kamis.
Untuk mendengarkan dakwaan jaksa penuntut umum.
Dalam surat dakwaan, nama Ketua Fraksi Golkar Setya Novanto.
Novanto bersama kedua terdakwa dan sejumlah nama lain.
Dikatakan turut mengarahkan untuk memenangkan perusahaan tertentu.
Serta ikut mengatur proses penganggaran dan pengadaan proyek KTP elektronik.
Selain itu, nama pemimpin Badan Anggaran, pemimpin Komisi 2, serta mantan Ketua Umum Demokrat Anas Urbaningrum dan Muhammad Nazaruddin terseret. Dalam surat
Dakwaan dikatakan aliran dana juga masuk ke kantong Partai Golkar sebesar 150 miliar rupiah, Demokrat 150 miliar rupiah, PDIP 80 miliar rupiah, dan partai lain 80 miliar rupiah. Rifana Pratiwi, Jakarta. Yang pastinya besar sekali anggaran untuk bancakannya ini, dan kalau kita bicara soal kasus dugaan untuk korupsi.
KTP elektronik ikut memunculkan beberapa nama, di antaranya ada Andi Narogong. Ya, namun ada satu hal juga ini yang kemudian menjadi masalah karena
Alamat lokasi yang disebut Andi dalam BAP yang digunakan untuk melakukan rapat soal KTP elektronik.
Ternyata tidak ditemukan. Salah satu nama yang diduga terlibat dalam dugaan korupsi IKTP adalah Andi Agustinus atau Andi Narogong. Ia pun pernah
Diduga melakukan pertemuan dengan beberapa pejabat negara di salah satu ruko di kawasan.